Saya mahasiswinya Pak Sofian.
Udah janjian mau konsultasi masalah skripsi.
Pak Sopyannya indah ada di rumah.
Bu, ini loh, Bu.
Mahasiswi Bapak yang mau konsul itu.
Mari. Makasih, Pak.
Permisi, Bu.
Menclok di jendela, nenek sudah tua.
Giginya tinggal dua.
Udah ya, Bu.
Makasih ya, Bang.
Mbak? Rika tuh pengen.
Gak keluar-keluar lagi.
Aja sama kakak Amin. Gitu, kakak. Assalamualaikum.
Ani. Waalaikumsalam. Ih, itu Amin. Sebentar ya.
Sama siapa? Sama kamu. Gih, masuk.
oh am thank you
Wah, kamu hebat, John. Baru ditinggal sebentar aja udah punya cewek cakep.
Dia mahasiswinya Pak Sopyan. Minta dianterin ke rumahnya Pak Sopyan. Oh, kirain kamu.
Maaf atuh Neng, saya bercanda. Mau ke rumah Pak Sopian? Iya nih, Bang. Ayo. Yaudah.
Liat tukang ojek cupu boncengin cewek seksi, jadi pengen beralih profesi tukang ojek.
Ih, apaan sih?
Ih, kok gitu?
Makasih ya, Bang, alamatnya udah ketemu.
Ini kan rumah yang kita datengin tadi.
Maaf kalau begitu, Bang.
Takut ngeliat abang.
Maaf ya, Bang.
Makasih ya, Bang.
Gue mau bawa ke bengkel, gue gak punya duit.
Gua mau ngutang malu takut dimarahin.
Ya lo kemari, stut motornya sini.
Gue di Keramat.
Nah, lo lewatin flyover Senen dikit, gue di situ.
Yaudah, gue ke situ. Oke, Jack.

aduh pake grogi lagi
Ini, Neng, rumahnya Pak Sopian.
Permisi, assalamualaikum.
Saya mahasiswinya Pak Sofian, udah janjian mau konsultasi masalah skripsi.
Pak Sopiannya indah ada di rumah, lagi pergi.
Udah sampai?
Bu, ini loh, Bu.
Mahasiswi Bapak yang mau konsul itu.
Foto di lamaran ini dulu kamu pernah kurus ya?
Pernah juga gondrong?
Pernah, Pak, pernah.
Wah, sepertinya lamaran kamu akan diterima oleh Pak Danu.
Terima kasih banget, Pak, kalau lamaran saya diterima.
Itu karena saya dulu pernah kurus dan gondrong, Pak.
Karena baru kamu sendirian yang melamar jadi satpam di sini.
Kamu yang skripsinya berjudul.
Pelecehan terjadi karena korban memberikan kesempatan, Pak.
Pelecehan terjadi karena korban memberi kesempatan.
Iya Pak, bener.
Ini ada bab terakhir yang belum Bapak baca, Pak. Oh ya.
Jadi ini kan?
Bapak indah ke rumah Pak RT sekarang?
Rumah Pak RT? Memangnya ada apa?
Ada rapat warga.
Kan biasanya malam, Bu.